Di tengah kemeriahan peringatan Hari Kemerdekaan,
Suasana haru terjadi saat seorang anggota Paskibra
Yang kehilangan satu kaki.
Akibat kecelakaan saat latihan Paskibraka.
Hadir dalam upacara penurunan bendera.
Kedatangan Silvi membuat rekan-rekannya gembira.
Dengan berseragam lengkap, Sylvia Olivia.
Gadis anggota Paskibra Kecamatan Mojowarno Jombang.
Yang terpaksa kehilangan kaki kirinya.
Akibat tertabrak truk saat latihan baris berbaris.
Beberapa waktu lalu.
Menghadiri upacara penurunan bendera.
Di lapangan kecamatan setempat.
Menjadi tamu kehormatan untuk menyaksikan rekan-rekannya.
Meski dengan kondisi fisik yang berbeda,
Namun kehadiran Sylvie memberikan semangat tersendiri.
Di tengah-tengah pelaksanaan upacara yang berlangsung khidmat.
Silvi merasa bangga dan senang.
Meskipun tidak bisa terlibat secara langsung.
Bersama rekan-rekannya sesama Paskibra.
Meski dengan kondisi masih sakit,
Sylvie bersikukuh untuk melihat langsung.
Dan memberi semangat kepada teman-temannya.
Usai upacara penurunan bendera,
Teman-temannya langsung memberikan semangat kepada Sylvie.
Hingga membuat suasana menjadi haru.
Sementara untuk biaya pengobatan.
Ditanggung sepenuhnya oleh pemerintah daerah.
Orang tua Silvi berharap pemerintah membantu.
Memfasilitasi Silvi untuk mewujudkan cita-citanya di masa depan.
Sebagai orang tua, dirinya hanya bisa memberikan motivasi.
Dan semangat agar tidak menyerah pada keadaan.
ini yang harus kita jalani

Kita jalani, Nak. Kalau
kita harus menjaga keadaan kita
Kita itu menjahit ini itu.
Kita itu harus kuat.
Nantikan di depannya ada pertolongan. Jadi saya coba untuk mencoba untuk menerima dengan semangat.
Sylvie Olivia terpaksa kehilangan satu kakinya.
Lantaran ditabrak truk saat pelatihan Paskibraka beberapa pekan lalu.
Meski harus kehilangan satu kakinya.
Namun semangat Silvi tak pernah surut.